Ini betulan, Ter.
Kamu gak lihat apa kesedihan di wajah adik-adikku?
Kita tuh bakal kehilangan tempat tinggal.
Dan kita cuma punya waktu seminggu buat cari tempat baru.
Emangnya siapa Ken yang mau gusur tempat ini?
Betul-betul orang gak berperasaan.
Pokoknya lihat aja.
Aku akan datengin orang itu.
Dan aku akan.
Ken, kamu tau gak, Ken?
Aku tuh kangen banget kan sama kamu.
Sekarang aku udah bisa ngejar cita cita aku.
Aku udah jadi seorang aktor, Ken.
Kalau kamu gak ada bersama aku, Ken.
Rasanya tuh semua itu tuh gak ada gunanya.
Soalnya aku tuh selalu pengen ngeliat muka kamu tuh yang cengeng.
Sama yang jerawatan ini kan.
Kamu juga cengeng.
Ya nggak apa-apa dong, Ken.
Tangan aku jadi berguna.
Jadi bisa ngapus air mata kamu.
Sekarang kita ke mana nih?
Buat ngerayain pertemuan kita, Ken.
Ikut aku ke panti aja yuk.
Adik-adik pasti seneng deh lihat aktor terkenal kayak kamu.
Bunda masih inget gak?
Terry ini kan sekarang udah jadi aktor terkenal.
Dia temen kakak loh.
Apa kabar, Terry?
Kamu juga ada di sini?
kita bertiga kayak reunion aja ya
Aja ya.

pesta dalam rangka apa sih
Pesta nih.
Pesta dalam rangka apa sih?
Jadi.
pesta dalam rangka apa sih
jadi bener ken
Panti asuhan ini mau digusur.
Ini betulan, Ter.
Kamu gak lihat apa kesedihan di wajah adik-adikku?
Kita tuh bakal kehilangan tempat tinggal.
El.
Dan kita cuma punya waktu seminggu buat cari tempat baru.
Emangnya siapa Ken yang mau gusur tempat ini?
Betul-betul orang gak berperasaan.
Pokoknya lihat aja.
Aku akan datengin orang itu.
Dan aku akan minta dia untuk membatalkan proses penggusuran.

Gak mau denger apa-apa lagi, Candy.
Kepentingan kamu dan
Adik-adik kamu.
Itu kecil dibandingkan dengan kepentingan orang-orang di daerah ini.

Saya akan berikan perpanjangan waktu satu minggu.
Itu pun yang terbaik.
Aku gak mau Terry tahu.
Kalau yang akan gusur tempat ini adalah papanya sendiri.
Ah.
Aku sih nggak.

Abis Bunda Rita sih udah ngurus semuanya.
Dan Bunda Rita juga udah minta pembatalan.
Jadi cuma ditunda seminggu.
Kalau aku yang bicara.
Mungkin bisa berhasil kan?
Aku akan tanya ke Bunda Rita.
Siapa pembeli tempat ini?
Eh, jangan, Ter.
Kamu tuh jangan nambah kepusingan Bunda Rita deh.
Kamu kan lihat sendiri.
Bunda Rita sama Bunda Yesi sekarang juga udah stres dan sedih.

Makanya tadi tuh aku.
Buat pesta gila-gilaan.
Buat hibur mereka.
Ya sekarang mereka juga udah agak terhibur.
Sih.
Ya biarinlah, Ter.
Biarin dulu mereka ngelupain masalah ini.

walaupun cuman semalam
walaupun cuman semalam
yaudah kita masuk yuk
Aku
ken semalam kamu udah cerita belum sama teri

Aku.
Aku.

Terry nanya, pesta kemarin tuh dalam rangka apa?
Oh iya, Terry Udah deh, Ken.
Kamu tuh gak usah ngalihin pembicaraan.
Aku tuh tanya, kamu udah cerita belum sama Terry?
Iya.
Kan aku udah bilang, Ran.
Aku tuh udah cerita sama dia.
Kalau bapaknya yang mau gusur panti ini.
Lah, Ran. Candy.
ya enggak lah ran
Kenapa kamu gak bilang ke aku, Ken?
Kenapa kamu nggak bilang ke aku?
Kalau yang gusur tempat ini tuh papaku.

Aku tuh gak tega cerita semuanya sama kamu.
Karena aku tuh tahu kalau aku cerita.

Kamu tuh pasti bakalan sedih banget, Ter.
harusnya tuh kamu cerita ken
Harusnya tuh kamu cerita, Ken.
Karena dari dulu.
Itu yang bikin aku kabur dari rumah.
Papaku tuh cuma mikirin harta dan uang.
Ter, kamu tuh jangan nyalahin papa kamu gitu dong.
Sebenarnya papa kamu tuh orangnya juga baik.
Buktinya, papa kamu kan ngasih waktu perpanjangan sama panti ini.
Berarti kan kita masih punya waktu buat cari tempat baru, Ter.
Aku udah lama ninggalin rumah.
Papaku tuh malah jadi monster.
Monster yang gak punya hati.
Udah lah, Ter.
Yang penting kamu gak ikut ikutan jadi monster kan?
Yaudah mendingan sekarang kita balik ke panti yuk.
Kamu belum sarapan kan?
Kamu aja duluan, Ken.
Aku masih mau di sini.
Senja kini berganti malam.
Menutup hari yang lelah.
Di manakah engkau berada?
Aku tak tahu di mana.
Pernah kita lalui semua.
Cerit tangis canda tawa.
Aku harus pergi dari sini sekarang.
Aku harus ketemu papa.
Dan aku harus bicara sama papa.
Aku harus tetap berusaha.
Itulah yang aku punya.
Tidurlah.
Ada apa? Kak Terry pergi, Kak. Hah? Pergi?
Aku gak akan pergi jauh.
Aku cuma pergi ke villa papa.
Untuk bicara dengan Papa.
Aku nggak mau kamu.
Dan adik adik kamu.
Tempat berteduh setelah perjalanan jauh.
Aku pasti kembali lagi.
Sesungguhnya aku tak bisa.
jangan melepaskan diri
aku pernah batin